Papa mau bicara.
Papa kenapa ketok-ketok kamarnya Ana?
Ya, Papa juga kurang jelas ada apa, tapi.
Yang Papa lihat tadi Ana dan Indi berantem.
Dia bertengkar di depan rumah.
Ana sama Indi bertengkar di depan rumah.
Kenapa mereka bisa bertengkar, Pak?
Papa juga nggak jelas apa duduk persoalannya.
Tapi yang Papa dengar tadi mereka menyebut-nyebut nama.
Mama mau bicara sama kamu.
Ana, sejak kapan Mama ngajarin kamu untuk tidak menjawab kalau dipanggil orang tua?
Ma, biarin Ana sendiri dulu, Ma.
Kamu harus bilang sama mama, kamu kenapa sama Indi?
Mama, Mama udah dong, Ma.
Jangan marah-marah begitu, nanti dia malah nggak mau keluar lagi.
Tapi Mama nggak bisa sabar, Pa, kalau ada masalah seperti ini.
Kalau kamu tidak buka pintunya juga, Mama akan paksa buka pintu kamu.
Ya Allah.
udah dong na
Sayang.
Nak, kenapa kamu nangis, sayang? Udah dong, Nak. Ya Allah, Ana. Ana, udah sayang, kamu gak usah nangis terus.
Ana, udah sayang, udah.
Ada apa sama kamu dan
Kalau kamu ada masalah, kamu ceritakan pada kami.
Jangan kamu pendam sendiri.
Edo, kenapa dengan Edo?
Kak Edo, Ma. Dia bilang kalau Indi nggak mau menikah dengan dia, Ma.
Kak Edo akan menikahi Ana, Ma, supaya Ana bisa jadi ibunya si
Edo.

Ana, Ma. Indi pikir kalau Ana bakal rebut Kak Edo sama si cantik dari
Selamat sore, De Ambar.
Selamat sore, Mbak Marta.
Edo, lancang sekali kamu.
Berani-beraninya kamu memperistri Mariana dan menjadikan Ana menjadi ibu dari si cantik.
Memangnya kamu pernah minta izin sama saya?
Dan apa kamu pikir saya akan mengizinkan kamu?
Damar, sabar dulu ya, tenang.
Biar Edo yang menjelaskan ya.
Sudah berulang kali kamu membuat masalah sama keluarga saya.
Dan sudah berulang kali juga saya dan keluarga saya memaafkan kamu.
Tapi kenapa sih, Edo?
Kamu nggak sadar-sadar juga.
Dan kenapa kamu membuat masalah yang baru lagi terhadap keluarga saya?
Diam, Edo. Tante belum selesai bicara.
Jangan kamu pikir.
Tante akan mengizinkan niatan kamu.
Tante sangat menyayangi Mariana.
Dan saya tidak akan membiarkan Mariana jatuh ke tangan laki-laki seperti kamu.
Tante dengar dulu penjelasan.
Asal kamu tahu ya, Edo.
Karena ulah kamu, Mariana jadi tertekan.
Dan karena ulah kamu juga, Indi jadi marah besar sama Mariana.
Karena Indi cemburu.
Dan Indi menyangka Mariana telah merebut kamu dari dia.
Indi cemburu sekarang, Tante.
Kamu senang melihat Mariana dan Indi bertengkar?
Atau kamu merasa bangga karena kamu merasa diperebutkan, iya?
Bukan begitu, Tante, bukan.
Edo, dengarkan Tante ya.
Selesaikan urusan kamu dengan Indi.
Karena calon istri kamu itu adalah Indra.
Dan jangan pernah kamu coba-coba menggoda Mariana.
Karena saya tidak akan tinggal diam.
Tolong Mbak Marta awasi gerak-geriknya Edo.
Jangan sampai Edo membuat masalah baru dalam keluarga saya.
Karena tanpa masalah yang Edo buat,
Keluarga saya sudah banyak sekali masalah yang harus saya selesaikan, Bapak.
Saya ngerti kok kondisi De Ambar.
Di Ambar itu tenang aja.
Kalau soal Indi dan Edo, biar saya yang tangani ya.
Bagus kalau gitu, Mbak.
Terima kasih, Mbak Marta.
Tuh kan, gara-gara ulah kamu, Mama jadi ikut dimaki-maki sama Ambar.
Ya lagian, mah.
Tante Ambar kayak anak aja.
Belum dengar penjelasan Edo langsung pergi aja.
Mama nggak mau tahu.
Dan selesaikan masalahnya.
Mila, nanti kamu harus membantu Mama untuk meyakinkan Taufan ya.
Meyakinkan Kak Taufan.
Ya untuk menerima perjodohannya dengan Andara.
Ayo Mila, ayo.
Andara, kok kamu juga ada di sini?
Kamu sudah memikirkan usulan Tante?
Iya kan, Van?
Apa kamu setuju dengan
Kami udah memutuskan untuk menjalin hubungan. Oke, Van.
Aku harus balik ke kantor lagi ya. Kamu cepat sembuh ya. Iya.
Tante, aku pamit.
Ada yang kelupaan.
Apa ya, Tante?
Kasih ciuman.
Perpisahan.
Untuk pacar.
Ya.
kamu sudah bisa berjaya
Aku
saya sudah langsung yuk rottenya

kamu cepat tamu ya